Bagus pijitnya, Pak.
Suara apa itu?
Anginnya keras, Mister.
Oh, masuk angin.
Aku.
Bang Paul, kenapa? Hah?
Aduh.
Apaan sih? Yang diurut ini.
Bukan saya.
Aduh, gimana sih kamu ini?
Eta panci disiapkeun atuh ah.
Ini aja belum kelar dipanggil terus.
Makanya kerja tuh jangan leletnya.
Entong lelet nu gancang atuh.
Sok, buruan sayurnya direbus.
Pisan geuningan, aduh ya mah.
Tante lagi ngapain? Kayaknya sibuk banget.
Tante teh rek mau masaknya buat buka puasa sama ibu-ibu nanti malam.
Oh, Opi bantuin ya.
Lagian kan dari tadi Opi nggak ngapa-ngapain di rumah.
Opi, tante teh.
Pengen minta maaf sama kamu.
Tante juga sedih.
Harus menghukum kamu sampai kamu tidak boleh keluar rumah.
Atuh da kumaha tante teh.
Sieun kamu salah gaul sama si Lucky, sama si Laura.
Kamu kan tahu, Neng Teteh.
Kita tidak tahu pendidikannya, ya kan?
Tidak benar kan?
Sieun tidak bagus.
Masalahnya teh, tante harus mempertanggungjawabkan pengasuhan kamu nanti di akhirat.
Sama almarhum bapak dan ibu kamu.
Nggak apa-apa, Tante.
Lagian, Tante juga udah baik banget sama Opi.
Opi utang budi sama semua kebaikan Tante.
Aduh, Pi, sok atuh pelukan.
San, bagaimana caranya tinggi bener?
Rumahnya gede, pagernya tinggi kayak gunung.
Eh, lu ada ide nggak?
Akhirnya ngeprep.
Terus.
Jangan khawatir, ada saya.
Ya. Tapi saya minta.
Bapak pergi dari sini.
Jangan lihat saya kerja ya.
Ya udah deh, Pak.
Saya tinggal dulu ya.
Aduh, ih, you main pukul aja kepala orang. Ah, sembarangan aja you. Maaf Nyonya, saya tidak.
Tahu, saya ini orang buta. Loh, saya ke sini dipanggil Mr. Paul, suruh mijet. Papi.
Apa, Mi? Ini you ada pesan ini orang tunanetra untuk pijit apa you? Enggak. Ah, tapi kebetulan ya, emang ya.
Perlu banget. Ini apa? Pegal banget dari kerjanya. Nah, boleh, boleh juga. Tuh kan, saya.
Bilang apa? Ya oke deh.

Pak.
Lagi berdua pada datang kemari. Enak aja kalau ketahuan orang gimana lo? Ngaco aja udah tua juga.
Kelaguan banyak banget sih. Mas, gua khawatir sama lo ngerti nggak? Mas, aku kangen sama kamu. Halah.
Kagak usah pakai basa-basi, tau nggak? Asal lu tahu aja ya. Jangan coba-coba datang kemari.
Ntar kalau si Paul tahu, hubungan gue bisa hancur, tau nggak? Udah deh, lu pada pulang. Mas, gue cinta.
Sama lu, Mas. Aku juga. Ya udah, mau sayang kek, mau peang kek, terserah. Yang pasti gue udah.
Nggak sudi ngeliat muka lu berdua, tau nggak? Udah deh, pergi, pergi, go! Aduh, waduh, waduh, aduh. Aduh.
Aduh, kayaknya gue harus cari akal nih.
Gimana nih? Baju koko gue satu-satunya.
Terpaksa deh gue pinjam sama bokap.
Tuh kangen sama lu, Pi. Ngapain sih lu mesti dihukum? Udah ada aja Tante Merry. Nggak ngerti apa.
Kalau sehari nggak ngeliat lu, Pi, gue tuh kayak udah sahabat.
Hancur deh harapan gue buat dapetin si Omas. Bete deh gue. Lu tuh kagak pantas ngomong gitu, ngerti nggak?
Gua aja yang tua begini masih mengharapin supaya dapetin si Omas. Lu cuma apa tuh seneng?

Berusaha kayak gue. Gue biar tua begini, pantang nyerah.
Sok atuh mangga dileueut.
Ka dieu sok atuh buka pintu.
Tante, biar Opi aja yang buka pintunya.
Nih,
Ini semua piring sampai bersih.
Dia bener-bener berani ngejolimin anak gua.
Salah papan, pasti nggak salah papan, Bang.
Buset, lu nangisnya sampai sadis banget. Kenapa lu?
Tante Merry buka pintunya.
Kamu harus memata-matai si Boy di sekolah.
Kita harus ngakalin sesuatu, Ki.
Rasain lu detektif gadungan.
Sampai jumpa.